Seorang dukun palsu pengganda uang Rabu malam digerebek warga di Jombang.
Dari penggerebekan itu, satu peti besar berisi uang yang ditempel pada tumpukan koran disita petugas.
Dari pengakuan pelaku selama beroperasi menjadi dukun, tersangka sudah mendapatkan uang 350 juta rupiah.
Penangkapan terhadap seorang dukun palsu pengganda uang ini dilakukan oleh warga di perumahan Metro Graha, Desa Tunggorono, Jombang, Kamis malam.
Sejumlah polisi langsung menggeledah dua kamar yang dijadikan tempat ritual.
Petugas sempat dibuat terkejut saat membuka sebuah peti besar yang berisi uang pecahan 100.000 dan 50.000.
Namun, setelah diperiksa, uang tersebut ternyata hanya ditempel pada tumpukan koran bekas.
Selain menemukan sejumlah uang, petugas juga mendapati sesajen yang tergeletak di lantai kamar.
Dari pengakuan pelaku, selama menjadi dukun palsu, tersangka sudah mendapatkan uang sebesar 350 juta rupiah dan beberapa korbannya.
Pelaku nekat melakukan aksi tersebut dengan dalih untuk membayar hutang.
Saya nggak tahu berapa jumlahnya ya, tapi yang jelas katanya ibu.
1,5 katanya, tapi saya nggak pernah minta sampai segitu.
Mintanya berapa ini?
Saya pernah minta paling besar itu.
350 juta. Sampai menjanjikan apa uang segitu itu?
Guna kepentingan penyelidikan, pelaku beserta barang bukti dibawa ke Mapolres Jombang.
Beberapa korban asal Surabaya berada di TKP mengaku mengalami kerugian hingga Rp1,7 miliar.